Kepolisian hingga kini belum dapat mengungkap kasus teror penembakan yang melukai belasan warga di Magelang, Jawa Tengah.
Dan hingga kini polisi belum menangkap pelaku dan jumlah korban justru terus bertambah.
Kepolisian daerah Jawa Tengah menerjunkan tim Inafis untuk melakukan olah tempat kejadian perkara.
Tim Inafis Polda Jawa Tengah didampingi Kepolisian Resor Magelang Kota menggelar olah tempat kejadian perkara.
Olah TKP dilakukan di salah satu lokasi sasaran di Jalan Ikhlas, Kota Magelang, Kamis sore.
Di lokasi tersebut, penembakan yang terjadi sekitar 10 malam pada 8 April lalu.
Melukai Santi Rahayu Ningsih, 20 tahun, karyawan kios buah, warga Kampung Magersari, Magelang.
Dalam olah TKP tersebut, korban memperagakan adegan terkena tembakan di bagian paha kanan.
Tadi pertanyaannya apa kan gitu? Tadi tanya kejadiannya gimana, Mbak?
Tim Inafis Polda Jawa Tengah sengaja melakukan olah TKP untuk membantu mengungkap kasus penembakan misterius tersebut.
hari ini tetap sama seperti hari kemarin yaitu melanjutkan mengungkap hasil daripada hidup kemarin

tim inafis pola jawa tengah yang telah menerjakan olah tkp mengungkap hasil penembakan misterius tersebut
Tim Inafis yang sudah bekerja di tempat kejadian.
Aksi penembakan terjadi sejak awal April lalu.
Selain sejumlah korban bertambah, lokasi kejadian meluas, yakni di Jalan Pemuda, Jalan Ikhlas, dan Jalan Tidar.